Kalau ruangan ini untuk kelas berapa? Ruang kelas.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.